Timnas Indonesia U20 menjalani laga hidup mati melawan musuh bebuyutan Vietnam dalam kualifikasi Piala Asia U20 Minggu malam 18 September.
Hanya yang menang dalam laga ini yang lolos ke babak final yang digelar di Uzbekistan pada 2023 mendatang.
Laga terakhir kualifikasi ini menjadi penentu apakah Indonesia U20 atau Vietnam U20 yang lolos ke Uzbekistan.
Pasalnya poin kedua tim sama, yaitu 6. Jumlah memasukkan gol juga sama, yaitu 9 gol, serta sama-sama kemasukan 1 gol.
Selain laga hidup mati melawan Vietnam menjadi ajang balas dendam.
Setelah pada babak penyisihan turnamen AFF U19, Vietnam diduga main mata dengan Thailand agar Indonesia gagal menembus semifinal.
Jika laga berakhir imbang di waktu normal akan dilanjutkan dengan adu penalti.
Memperebutkan posisi juara grup. Kita sudah bergabung dengan koresponden CNN Indonesia, Miftahul Faridil. Selamat sore, Farid. Sepertinya malam ini akan ada pertandingan yang seru. Pertemuan terakhir Indonesia melawan Vietnam terjadi pada Piala AFF U19 2022 pada Juli lalu.
Ada sedikit kontroversi hingga berujung protes PSSI ke AFF.
Lalu Farid, kira-kira bagaimana Anda melihat permainan malam hari ini?
Benny, malam ini ada tensi yang lebih menarik dari dua pertandingan sebelumnya.
Karena pertama, tadi Anda sudah mention soal ada sedikit rasa kesal yang dirasakan oleh sejumlah pemain timnas Indonesia U20.
Masih menjadi bintang di U19 yang kemarin berlaga dalam babak penyisihan di Piala AFF 2022 kemarin.
Dan harus gigit jari karena ada main mata atau dagelan kalau mereka menyebutkan permainan antara Vietnam melawan Thailand.
Sehingga mereka gagal lolos ke babak semifinal.
Malam ini mereka ingin menuntaskan dendam itu, rasa sakit hati itu, rasa kesal itu dalam laga yang menentukan.
Apakah Indonesia akan lolos ke Piala Asia U20 di tahun 2023 yang digelar di Uzbekistan.
Jadi ada banyak sekali.
Hal yang menjadi alasan kenapa Indonesia harus menang pada malam ini, Benny.
Yang pertama tadi soal balas dendam yang harus dituntaskan pada malam ini.
Dan yang kedua adalah tim yang menang saja yang bisa lolos, dan Indonesia targetnya adalah sapu bersih seluruh pertandingan dalam kualifikasi ini.
Sehingga melawan Vietnam mereka wajib menang.
Apalagi poin mereka sama, sama-sama mengantongi poin 6, sama-sama memasukkan 9 gol dan sama-sama kemasukan 1 gol.
Dan sama-sama juga kemasukan gol itu di laga melawan Hong Kong.
Pemain Indonesia mengatakan bahwa mereka sangat siap secara fisik dan mental dan ada motivasi tersendiri karena informasinya ada banyak sekali.
Supporter Indonesia yang akan memenuhi Stadion Gelora Bung Tomo ini setelah dua pertandingan sebelumnya hanya didatangi sekitar 2.000-an supporter saja.
Malam ini memang terasa lebih karena dua pertandingan sebelumnya saya melihat di malam inilah lebih banyak supporter yang datang sejak sore tadi, Benny.
Dan kita berharap dukungan dari supporter ini mampu memecut.
Semangat dari tim nasional Indonesia untuk tidak gentar ketika menghadapi sosok atau tim yang selama ini menjadi musuh bebuyutan mereka, yaitu Vietnam.
Nah, memang Indonesia mengalami beberapa, terutama untuk pemain, ada satu pemain Benny yang tidak bisa tampil, yaitu kiper Cahya Supriyadi.
Yang akan digantikan oleh kiper yang kemarin sudah tampil baik ketika melawan Hong Kong, yaitu kiper pengganti Aditya Arya Nugraha yang merupakan bintang dari Persebaya Surabaya.
Yang merupakan bermain di kandang ini dan mereka Aditya sudah terbiasa bermain di Gelora Bung Tomo, sehingga ketika Bonek datang ke stadion ini.
Ketika pendukung Indonesia datang ke stadion ini, ini akan memicu atau memecut semangat dia untuk bisa berlaga dengan baik.
Seperti ketika dipercaya menjadi kiper pengganti ketika melawan Hongkong yang lalu.
Kita berharap pemain timnas Indonesia seperti yang Hoki Caraka yang mencetak sejumlah gol di dua laga terakhir dan juga playmaker atau gelandang serang yang menjadi andalan.
Yang juga bintang dari Persebaya Marcelino Ferdinand juga tampil. Begitu juga dengan back tengah yang menjadi andalan dari Sintayong yaitu Robi Darwis juga tampil pada malam ini.
Dan saya tidak melihat ada alasan Indonesia bisa kalah dari Vietnam dengan komposisi pemain yang cukup baik, Benny, malam ini.
Dan kedalaman di pemain pengganti juga cukup baik, sehingga tinggal mental lah dan bagaimana kejelian para pemain untuk memanfaatkan sejumlah peluang yang nantinya mereka ciptakan.
Untuk bisa menjadi gol.
Kita berharap bahwa pertandingan ini bisa happy ending. Kita berharap bahwa Indonesia U20 bisa lolos Uzbekistan pada 2023 sebagai dahaga atas prestasi yang dituntut oleh supporter Indonesia.
Sehingga bukan hanya soal Sintayong, tapi juga bagaimana kemudian Indonesia bisa berlaga di level bukan hanya level Asia Tenggara, tapi juga level Asia.
Malam ini, Benny, menjadi penentuan akhir dari perjalanan apakah Indonesia bisa lolos ke Piala Asia U20 di.
Atau Vietnam yang kemudian bisa mencuri peluang dan akhirnya bisa lolos ke Uzbekistan.
Kita masih menunggu bagaimana jalannya pertandingan ini yang akan digelar kick off-nya pada pukul 8 malam. Dan secara jelas Shin Tae-yong mengatakan sangat percaya diri dengan komposisi pemain yang dia miliki.
Baik pemain inti yang nantinya akan dipilih untuk berlaga di lebih dahulu di babak pertama ataupun di bangku cadangan ada banyak deretan pemain yang bisa diandalkan.
Yang sewaktu-waktu kemudian karena pertimbangan skema, pertimbangan strategi untuk bisa diharapkan bisa menggantikan pemain yang sudah diplot sebagai line up.
Kita masih menunggu pertandingan ini dan tentu saja untuk mendatangkan supporter banyak sekali yang upaya yang sudah dilakukan, Benny, termasuk juga beberapa hari belakangan ini warga Surabaya terbiasa.
Di tiap-tiap traffic light atau lampu merah di Surabaya, kita diperdengarkan suara wali kota Surabaya, yaitu
Menyuarakan untuk warga Surabaya datang ke stadion untuk mendukung timnas Indonesia, dan bahkan hari ini untuk tiket ekonomi juga lebih murah, yaitu dari 75 menjadi 60 ribu. Bahkan juga pemerintah kota Surabaya membagikan giveaway bagi 10 warga beruntung untuk bisa menyaksikan pertandingan pamungkas antara Indonesia melawan Vietnam dari tribun VIP.
Tentu saja untuk VIP tiketnya 250.000 cukup berat bagi warga Surabaya untuk
Datang ke tribun ini. Tapi tadi saya lihat.
Ada banyak sekali warga yang datang.
Terutama mereka yang dari segmen keluarga.
Mengajak anak mereka, mengajak istri mereka.
Dan mereka datang.
Sejak sore tadi dan mereka yakin.
Bahwa Indonesia bisa menang pada malam ini.
Tadi Anda menyebut.
Cukup menarik untuk.
Membawa penonton bisa lebih banyak.
Sempat diumumkan di traffic light.
Begitu ya. Bahkan tiket.
Juga dibuat murah gitu.
Lalu bagaimana antisipasi keamanan?
Untuk penyelenggaraan pertandingan.
Benny, tidak ada yang berubah, tidak ada yang berbeda.
Dengan pengamanan dua pertandingan.
Sebelumnya dengan malam ini, polisi.
Dari Polrestabes Surabaya dan juga Polda Jawa Timur.
Dibantu dengan unsur TNI.
Bahkan ada Dishub, bahkan juga.
Satpol PP melakukan pengamanan.
Di tiap-tiap ring yang sudah dibentuk.
Oleh tim keamanan atau panpel.
Yang ada di stadion ini. Ada satu.
Semua ring ini hanya bisa dilewati.
Oleh mereka yang bertiket.
Artinya hanya mereka yang bertiket saja.
Sistem keamanan berlapis ini.
Yang kemudian menjadi andalan.
Sebelumnya ketika laga-laga.
Persebaya dipertandingkan di stadion ini.
Sehingga ketika laga timnas Indonesia.
Bertanding di Stadion Gelora Bung Tomo.
Sistem yang sama diberlakukan.
Sehingga ada keteraturan, Benny.
Tadi dibagi jelas.
Pintu-pintu masuk berdasarkan gate.
Yang kemudian tidak terjadi kerumunan.
Bukan hanya soal pengaturan terkait.
Tapi juga keteraturan ini untuk kenyamanan.
Bagi supporter, terutama mereka.
Yang membawa keluarga, terutama mereka.
Yang berusia lanjut.
Tadi juga terlihat datang ke stadion.
Untuk mendukung Indonesia.
Sejauh ini pengamanan cukup baik.
Dan kita berharap.
Unsur keamanan ini atau unsur kenyamanan ini.
Bisa menjadi nilai plus, Benny.
Karena ada perwakilan FIFA yang datang langsung.
Selama gelaran kualifikasi ini untuk memantau.
Apakah Stadion Gelora Bung Tomo dan Surabaya tentunya.
Layak menjadi tuan rumah Piala Dunia U20.
Pada 2023 nanti.
Meskipun ada beberapa pekerjaan rumah tangga.
Yang cukup berat, Benny, yaitu.
Bagaimana kemudian Pemkot Surabaya bisa meminimalisir
Bau sampah yang sampai kemarin.
Masih tercium bau sehingga.
Ada beberapa ofisial dari Vietnam dan juga Hong Kong.
Dan juga kemudian Timor Leste mengeluhkan bau sampah tersebut.
Ketika mereka latihan atau ketika mereka bertanding.
Dan ini menjadi catatan penting untuk Surabaya bisa menjawab.
Komplain dari para kontestan untuk kualifikasi Piala Asia ini.
Dan meskipun kita tahu bahwa seluruh upaya sudah dilakukan.
Kita berharap Surabaya bisa memiliki nilai plus.
Dalam melakukan penghelatan pertandingan kualifikasi Piala Asia ini.
Sehingga di tahun depan bisa menjadi tuan rumah Piala Dunia.
Yang salah satunya juga direncanakan akan dilakukan di Surabaya.
Dan ini bergantung pada penilaian tim FIFA yang hadir selama gelaran.
Kualifikasi Piala Asia ini.
Baik, terima kasih Farid.
Kita berharap juga pertandingan malam ini berjalan aman.
Lancar, tidak ada bau, dan juga ada kemenangan untuk tim Indonesia.
Selamat bertugas kembali.